Presiden Joko Widodo mengaku pemerintah tidak pernah mengambil langkah inkonstitusional yang mengatasnamakan pandemi COVID-19.
Hal ini disampaikan Jokowi saat hadir dalam acara sidang pleno khusus laporan Mahkamah Konstitusi pada tahun 2021 di Gedung MK Kamis pagi.
Jokowi menegaskan langkah-langkah luar biasa yang ditempuh pemerintah diputuskan dengan penuh kehati-hatian.
Jokowi memastikan semua kebijakan dipertimbangkan secara matang agar tidak menabrak aturan.
Menurutnya, kebijakan yang diambil pemerintah selalu berdasarkan pertimbangan yang objektif untuk kepentingan masyarakat Indonesia.
Presiden mengaku selama 2 tahun pandemi, dinamika berkonstitusi berjalan dinamis.
Dia bahkan mencontohkan sejumlah negara yang memutuskan untuk mengambil langkah extraordinary untuk merespon situasi krisis akibat COVID-19.
Salam para Ketua MK.
Tidak pernah terlintas dalam pikiran pemerintah sedikit pun bahwa dengan mengatasnamakan pandemi COVID-19,
Pemerintah dengan sengaja menempuh langkah-langkah dan cara-cara inkonstitusional.
Menabrak prosedur dan nilai-nilai demokrasi konstitusional.
sebagai negara hukum saya ingin mengucapkan terima kasih
Sebagai negara hukum, kita harus bersama-sama menegakkan hukum.
Menegakkan keadilan untuk kepentingan rakyat dan kemajuan bangsa.